Presiden Joko Widodo meminta semua pihak untuk bersabar.
Menunggu pengumuman keputusan nama calon presiden yang akan diusung PDI Perjuangan.
Jokowi menilai Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri sangat berhati-hati.
Dan tidak gerasa gerusu atau gegabah dalam mengambil keputusan.
Walau nama capres telah berada di kantong Megawati.
Dalam pidatonya pada hari ulang tahun PDI Perjuangan ke-50 di JIExpo Kemayoran, Jakarta pada Selasa siang,
Jokowi menekankan harapannya agar sosok presiden yang akan menggantikan dirinya.
Tidak gentar akan tekanan negara lain.
Jokowi menekankan pentingnya presiden berikutnya memiliki nyali tinggi.
Demi kepentingan bangsa dan juga negara.
Jokowi mengapresiasi bocoran nama capres yang akan diusung oleh PDI Perjuangan adalah kader internal.
Bukan dari pihak luar partai.
Jokowi juga menekankan Megawati memiliki kalkulasi matang dan tidak gerasa gerusu atau gegabah.
Dalam memilih calon presiden yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Saya sangat senang sekali tadi Ketua Umum Ibu Megawati Soekarnoputri menyampaikan.
Bahwa calonnya adalah dari kader sendiri.
Bu Mega dalam memutuskan itu betul-betul sangat hati-hati.
Betul-betul tenang dan tidak gerusa-gerusu seperti yang lain-lainnya.
Didesak-desak dari mana pun tidak goyah.
Meskipun namanya sudah di kantongnya Bu Mega.